Banget tuh orang.
Jadi Bu Mary, Opi tidak bisa diterima di sekolah ini.
Opi belum mencukupin syarat.
Saya sarankan Opi itu dimasukin ke sekolah SLB.
Yang mungkin di sana Opi ini nantinya bisa menjadi murid yang paling pintar.
Ai, si bapak teh mani kacida teuing.
Eh, jangan sembarangan ngomong ya.
Memangnya ponakan saya teh.
Budak teh macem-macem. Ayo masuk.
Bangor pisan.
Ya ampun, Mami, Era kangen banget sama Mami.
Mami ke mana juga sayang?
Tapi baik-baik aja kan?
Baik-baik aja sayang.
Eh, kamu kok udah pulang sekarang?
Ini kan masih jam sekolah.
Iya, Mam. Temen-temen sekolah aku tuh pada ngadain demo.
Daripada aku panas-panasan.
Mending aku pulang aja.
Demo untuk apa? Itu tuh buat nentang kepindahan Opi dari sekolah.
Tahu, Mam, gak penting banget kan?
Dan yang lebih ngejengkelinnya,
Masa jadi koordinator tuh Lucky sama Laura?
Ih, malu-maluin banget kan, Mi?
Ya udahlah sayang, kamu gak usah komplain-komplain dulu deh.
Aduh, Mami masih capek banget lagi.
Sakit kepala ya.
Mei mau istirahat dulu ya.
Mai mau masuk di kamar ya, sayang ya.
Oh, jadi namanya Opi.
Kenapa? Dia dipindahkan dari sekolah yang lama.
Begini, Pak Kepala Sekolah.
Saya teh sengaja ya sebagai tantenya si Opi teh.
Memindahkan si Opi dari sekolahan yang lama.
Alasannya teh karena lingkungan.
Lingkungan di sekolah eta teh tidak bagus.
Buat kejiwaan ponakan saya.
Tapi Opi.
Sebagai murid baru di sekolah ini.
Dia itu harus melalui tes khusus.
Karena di sekolah ini.
Sekolah ini termasuk peringkat yang terbaik.
Mah sudah tidak bisa diragukan deui.
Ponakan saya teh cerdas pisan.
Lu, Ki? Nenteng-nenteng telipek begitu.
Apaan nih kalian?
Orang gila sih.
Ya ilah segitu pamernya lo.
Cinta ambil teng teng teng teng gituan.
Aduh, ini buat demo.
Tadi bilang bakal pamer.
Mau demo, mana yang bener sih?
Maksudnya Aye ini buat demo supaya Opi nggak pindah sekolah.
Lucky capek, Be.
Udah capek-capek demo sama temen-temen, tapi nggak berhasil.
Itu melanggar hak asasi manusia.
Dia bisa dilaporin ke Komnas HAM, lo ngerti nggak?
Tempel-tempel dulu, Be.
Belum, ntar sabar.
Penyamaran yang sangat perfect, Be.
Tetangga nggak tahu nih.
Nggak ada yang tahu.
Doain biar hasil ya.
Narsis banget.
Terus.
Jadi Bu Mary.
Opi tidak bisa diterima di sekolah ini.
Nah, kunaon geuningan?
Opi belum mencukupin syarat.
Saya sarankan Opi itu dimasukin ke sekolah SLB.
Yang mungkin di sana Opi ini nantinya bisa menjadi murid yang paling pintar.
Si bapak teh mani.
Eh, jangan sembarangan ngomong ya.
Memangnya ponakan saya teh cacat?
Disuruh sekolah di SLB segala.
Eh, Bapak jangan sembarangan ya.
Bapak teh sudah menghina saya.
Ini mencemarkan nama baik saya dan keponakan saya.
Saya tidak bisa terima geningan.
Ya la la la la la la.
Ada alasannya tuh, Bu.
Opi, kalah tobat geuningan.
Oh, ya atuh.
Maaf, saya permisi heula nya.
Tante tanya sama kamu.
Kunaon kamu teh melakukan eta?
Kamu sadar nggak?
Tante teh malu.
Tante tahu kenapa Opi ngelakuin itu?
Karena Opi nggak mau pindah sekolah.
Jadi maneh teh sengaja.
Terus dengan kamu melakukan eta,
Kamu pikir tante teh bakalan berubah pikiran?
Tidak bisanya, tetap tante teh bakalan pindahin kamu ke sekolah lain.
Ngeselin pisan teh budak.
Dandan dulu ah.
Apa lagi sih?
Gak bisa ya lihat orang seneng ya.
ada apa sih tante
Kayak tamu buka pintu.
Mau cari siapa ya?
Saya mau ketemu Bu Mary.
Bilang saja dari Komnas HAM. Ya.
Ya survei rumah lah.
Awas lu, udah apa-apa di kampung ini lu.
Tumben geningan aya pihak Komnas mendatangi rumah saya.
Saya mendengar kabar bahwa di rumah ini ada anak yang punya masalah.
Artinya dia tidak boleh sekolah.
Tidak boleh bergaul dengan temannya.
Dan ini melanggar hak azazi manusia, Bu.
Maka saya ditugaskan ke sini untuk memproses masalah ini.
Mangga di.
kebetulan saya memang nggak puasa

sampai sekarang saya belum mandi
kemarin mungkin kita market aktif
Belum mandi.
Sampai jumpa.